Apa kalian masih percaya dengan Siliwangi?
Dia adalah penguasa yang zalim.
Sekarang saatnya kalian melawan Siliwangi.
Atau aku sendiri yang akan menghentikan.
Ramuan kita teh daun-daunan kayak gini.
Teh siga dukun-dukun jahat gitu tah.
Naon dukun-dukun jahat.
Maksud saya teh kenapa kita nggak pakai mantra manggil Nyi Iroh?
Urang ingat-ingat carana manggilna teh kieu tah.
Nyai teh ada mantra baru buat Aki.
Mantra apa, Nyai, atuh?
Namanya teh mantra pemanggil.
Nah, kalau Aki mau panggil Nyai.
Atau Aki mau ada butuh perlu sama Nyai.
Panggil Nyai pakai ilmu pemanggil.
Tapi harus diikutin dengan benar ya.
Tidak, nanti bisa bikin celaka.
Loba pisan persyaratan anak ya. Heeh.
Dulu. Dasar cunihin.
Datang atuh datang, simkuring dirindu.
Is dari delapan penjuru.
Datang, datang, datang, datang, datang.
Tah gitu, amin.
Harus pakai mantra.
Datang atuh datang nu dipirindu.
Datanglah.
Ngagetin saja tuh ini teh.

Ketuk pintu heula atuh.
Ketuk pintu bagaimana salah di dinya atuh.
Kalau manggil Nyai teh mantranya yang lengkap atuh.
Ini mah belum lengkap mantranya.
Gerakannya udah habis.
Nyai jatuh dari langit atuh ah gimana.
Sih? Jatuh. Saya yang kaget, Nyai.
Persyaratanana meni hese pisan atuh, Nyai.
Atuh kudu hese lamun gampang kan.
Kebiasaan Nyai mah ieu mah.
Nyai, ampura atuh.
Itu geura Nyai atuh.
Bade nyungkeun tolong.
Ini Nyimas Rara Santang sakit, Nyai.
Mau minta tolong.
Atuh nda Nyai mah ahlina ahli teh atuh.
Ya. Mana kan semua sawah-sawah kita.
Ada apa di sana?
Lihat Kisanak.
Kami semua telah gagal panen di sana.
Padahal baru kemarin Kisanak.
Sawah kita panen berlimpah.
Jagat Dewa Batara.
Ada apa dengan kalian?
Kenapa kalian mengeluh?
Kalian ingin sawah kalian kembali subur?
Benar sekali. Baiklah.
Aku akan menang.
Aku
Aku akan menang.
Aku
Aku
Aku akan menang.
Terima kasih, Terima kasih, Kisanak.
Hentikan menipu rakyatku.
Kalau kau tak mampu menolong rakyatmu sendiri.
Jangan salahkan orang lain.
Aku hanya berniat untuk menolong mereka dari kesusahan.
Dia adalah Prabu Siliwangi.
Yang menyamar sebagai rakyat jelata.
Dia adalah seorang penguasa.

Yang selama ini.
dia adalah penguasa yang jauh
Kang.
Tapi ia menelantarkan kalian.
Membiarkan kalian dalam masa kesulitan.
Apa kalian masih percaya dengan Siliwangi?
Dia adalah penguasa yang
Saatnya kalian melawan Siliwangi.
Atau aku sendiri yang akan menghentikan.
Jagat Dewa Batara.
Tiba-tiba angin menjadi sangat kencang.
Jangan-jangan Paman Kuranda Geni.